Ya, sementara itu jelang Natal dan Tahun Baru, puluhan sopir di Terminal Singaparna, Tasikmalaya, Jawa Barat juga menjalani tes urin.
Lima orang pengemudi dilarang jalan akibat kesehatannya terganggu.
Satu persatu sopir bus dan angkutan kota di Terminal Singaparna, Tasikmalaya, Jawa Barat menjalani tes urin yang digelar Badan Narkotika Nasional dan Satuan Narkoba Polres Tasikmalaya, Jawa Barat.
Selain menjalani tes urin, pengemudi juga diperiksa kesehatannya oleh tim medis.
Petugas menemukan sejumlah pengemudi yang menderita tekanan darah tinggi, pusing, dan diabetes.
Sopir mungkin kesehatannya kurang begitu bagus.
Untuk istirahat, nanti diperiksa kembali, kalau sudah kembali pulih mungkin bisa dipersilakan untuk.
jangan memaksakan diri banget kenaraan kalau masih panjang tinggi
Bapak sarankan untuk mereka apa, Pak? Ya istirahat dulu, makan obat. Kalau udah stabil baru jalan lagi gitu. Jangan memaksakan diri bawa kendaraan gitu kalau masih kondisi tinggi gitu. Berapa orang tadi, Pak? Kan tujuannya untuk menyelamatkan penumpang gitu.
Selain itu, petugas juga masih saja menemukan angkutan tidak layak jalan seperti ban gundul, tanpa rem tangan, hingga surat-surat yang tidak lengkap.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.